Sementara itu, hingga semester pertama 2017, Badan Pemeriksa Keuangan mengklaim telah menyelamatkan keuangan negara senilai 13,7 triliun rupiah.
Jumlah tersebut berasal dari penyerahan aset atau penyetoran ke kas negara, koreksi subsidi, dan koreksi cost recovery.
Selama periode 2003 sampai 30 Juni 2017, BPK telah melaporkan 447 temuan berindikasi pidana senilai 44,74 triliun rupiah kepada aparat penegak hukum Indonesia.
Kalau ada hubungannya dengan temuan kita yang ada unsur tindak pidana.
Nah, korupsi itu kita menyerahkan kepada kepolisian, ke KPK, dan kejaksaan.
Nah, semua temuan ada indikasi itu kita serahkan.
Masalah tindak lanjutnya nanti itu tinggal kita menanyakan saja, tapi kita tidak punya ini alat untuk mengeksekusi.
Jadi kalau ada perbedaan antara kok nggak ditindaklanjuti, itu kita nggak bisa.
Kita akan melaporkan aja kenapa ini nggak ditindaklanjuti gitu.